Yang pasti dia nggak bisa nyetir. Aduh, tau Roman yang jemput, gue dandan tadi. Eh, lo niat jalan gak sih sama Samuel? Hah? Lihat dong baju lo. Masa mau jalan sama dia?
Baju lo kayak gini sih? Baju apaan sih ini? Hah? Lu dandan cantik cuma sama Devon doang.
Nanti jadi kan?
Jalan sama si Wulan sama Karin.
Biasa, di parkir ada acara seru tuh.
Gue kayaknya gak ikut deh, Sam.
Gak apa-apa, udah lo aja.
Kok gitu enggak?
Ikutlah, garing gue kalau jalan sama dia berdua.
Gue takut Karina nanti gak mau gimana?
Mau lah dia ngeliat rambut lu yang keren itu.
Ya, nanti gue coba bujuk dia deh.
gue duluan ya
Nanti sore kita diajakin sama Samuel jalan.
Ya bareng Wulan juga sih.
Lu mau ikut gak?
Ya kalau gue sih.
Sanggup gak hati lo yang udah bernanah itu dicocolin pakai cabe?
Jadi ikut kan?
gue mau kasih tau
kemarin gue ketemu sama tante rara

Bilang.
Jadi bisa bayar kosan, tau gak lo?
Sebelumnya gue mau nanya, ntar lo gue jemput di mana?
Gue gak semanja itu kali, Man.
Langsung aja ketemuan di tempat.
Sekalian gue mau kasih tahu ke lo kalau jas hujan dari lo itu udah ada di gue lagi.
Jadi lo gak usah sewot, gak usah bawel, gak usah marah-marah lagi, oke?
Bener kan? Lo gak bisa jauh dari gue.
Ih, dasar nyebelin lo.
Lu tuh rese banget tau gak sih?
Gue tuh ya, Banget ketemu sama lo sini gak lo? Apa, apa?
Perasaan kalau bareng gue, Roman gak pernah se-happy itu.
Yang ada nyolot, nyebelin, ngajak berantem terus.
Emang cuma Karin yang bisa bikin Roman jadi happy.
Nanti sore ada pameran.
Buku murah-murah gitu di Blok D Square.
Kita ke sana yuk.
Ya, Yas, gue gak bisa.
Gue udah ada janji duluan sama Samuel.
Oh, emangnya kalian mau ke mana?
Oh ya udah kalau nggak bisa nggak apa-apa.
Rese, si Roman udah berpaling ke Karin.
Tapi sekarang malah gantian si Samuel yang bikin recok.
Gue mau kalian sabotase.
Wulan dan Samuel mau jalan.
Gue mau mereka gak jadi ngedate sore ini.
Sebenarnya males banget gue pergi.
Kalau bukan karena Roman yang maksa, mending gak usah deh gue. Pakai yang mana?
Mana ya? Baju yang heboh deh ini. Udah, ini aja.
Hubungan gue jadi rame.
Buat uang kos 500.
Makan seminggu.
Minggu 300. 800. Oh iya.
Mak, tadi Roman transfer 200 ribu buat mama sama bapak.
Tak berapa sih, Ma.
Tapi cukuplah buat mama sama bapak makan di restoran.
Ternyata gini ya rasanya udah bikin orang tua seneng.
Ya walaupun gak seberapa.
Ini keren juga nih.
Mobil yang dibeliin bokap gue buat ganti.
Semprot dulu ah, biar wangi.
Anak-anak buat minuman sembarangan.

Terima kasih ya Allah.
Atas segala nikmat rezeki yang telah Kau berikan padaku.
Jangan jadikanlah aku orang yang sombong.
Tapi jadikanlah ini sebagai pengingat.
Karena semua tidak akan terjadi.
Karena bukan atas pertolonganmu.
surpassan hope yang kata
Di mana? Kabar.

gak ada lagi
Iya, gue pengennya begitu.
Cuma tangan gue sakit, gue takut gak bisa nyetir dan gak bisa jemput Wulan.
Ah, gini deh, kebetulan gue bawa dua helm nih.
Jadi gimana kalau gue jemput Wulan dulu baru gue ke rumah lo?
Terus nanti dari rumah lo kita jalan bareng-bareng.
Nanti gue yang nyetir deh.
Aduh, sorry ya Man, gue jadi ngerepotin lu nih.
Enggak lah, santai.
Samuel mana sih?
Kok belum datang juga ya?
Hei Roman Picisan, lo ngapain di rumah gue?
Gue disuruh sama Samuel buat jemput lo.
Lo tau gak? Dia tuh habis jatuh terus tangannya tuh luka atau keseleo, gue kurang tahu ya.
Yang pasti dia nggak bisa nyetir.
Aduh, tau Roman yang jemput, gue dandan tadi.
Eh, lo niat jalan gak sih sama Samuel?
Lihat dong baju lo.
Masa mau jalan sama dia baju lo kayak gini sih?
Baju apaan sih ini? Hah?
Lu dandan cantik cuma sama Devon doang.
Kalau nggak niat, gak usah aja pergi sekalian.
Kalau niat, lu pakai baju yang bagusan dikit kek, dandan secantik mungkin kek.
Iya deh, bawel banget sih.
Udah, gue ganti dulu.
Gak pakai lama.
Lama banget nih orang ganti baju doang.
Mau dandan secantik apa sih?
saya lagi kesin ya ya